Halo, selamat malam. Peristiwa yang menimpa Menko Polhukam Wiranto mengingatkan kita.
Bahwa ada ancaman serius yang mengganggu stabilitas keamanan Indonesia.
Dugaan keterlibatan pelaku yang diagungkan.
Mengajak kita semua untuk mempertegas garis toleransi terhadap radikalisme dan terorisme.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas.
Problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh. Sebelum saya akan membacakan informasi pertama.
Saat ini saya tidak sendiri karena sudah ada rekan-rekan saya.
Rekan-rekan mahasiswa dari FIB Universitas Indonesia.
Terima kasih sudah datang teman-teman.
Kita akan berbicara mengenai kasus terorisme yang menimpa.
Jenderal TNI Purnawirawan Wiranto, Menko Polhukam kita.
Menko Polhukam Wiranto diserang orang tidak dikenal di Pandeglang, Banten.
Penyerangan dilakukan saat Wiranto turun dari mobil.
Tampak seorang yang mengenakan celana pendek mencoba menusuk Wiranto.
Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri, Brigjen Polisi Dedi Prastyo kepada Detikcom.
Membenarkan terjadi upaya penusukan.
Namun Kapolsek yang terkena belum diketahui identitas pria.
Maksud kami sudah diketahui identitas pria yang kemudian melakukan penyerangan terhadap Wiranto.
Dan juga bersama istrinya telah diamankan oleh kepolisian.
Kapolsek Menes Kompol Sumario yang berada dekat Wiranto saat penyerangan.
Juga terkena tusukan di punggung.
Dikutip dari detik.com, saat ini Kapolsek yang terkena tusukan sudah mendapatkan penanganan medis di rumah sakit.
Adapun pria berpisau dan istrinya saat ini juga telah diamankan oleh kepolisian.
Tadi sore Presiden Joko Widodo menjenguk Menko Polhukam Wiranto yang menjadi korban penusukan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Presiden memerintahkan Kapolri, Panglima TNI, dan Badan Intelijen Negara.
Untuk mengusut tuntas dan menindak tegas pelaku dan seluruh jaringan yang terkait dengan peristiwa penusukan terhadap Menko Polhukam Wiranto.
Untuk memerangi radikalisme, memerangi terorisme yang ada di tanah air kita.
Hanya dengan upaya kita bersama-sama.
Terorisme dan radikalisme akan bisa kita selesaikan dan kita berantas dari negara yang kita cintai ini. Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan. Kita akan update perkembangan terkini dari Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat di Jakarta. Sudah
Ada rekan saya Ruli Kurniawan di sana. Ruli, apa perkembangan terkini dari RSPAD? Siapa saja orang-orang
Wiranto pada malam hari ini?
Ya, selamat malam.
Namun sebelumnya memang hari ini Indonesia dirundung oleh dua ujian yang cukup banyak menyita perhatian.
Yang pertama, adanya gempa besar 5,2 magnitudo yang menghancurkan banyak sekali rumah dan juga fasilitas.
Dan yang kedua adanya insiden penusukan.
Menko Polhukam Wiranto.
Insiden penusukan terhadap Wiranto memang hingga saat ini saya dan rekan-rekan media yang lain masih menunggu klarifikasi.
Dari Kepala RSPAD dan juga tim dokter yang menangani langsung proses operasi maupun pengobatan dari Wiranto hingga malam hari ini.
Karena memang belum ada keterangan resmi yang disampaikan terkait dengan seberapa parah sebenarnya luka yang dialami oleh Wiranto. Dan
Dan juga bagaimana proses operasinya, seberapa parahkah dan seberapa lancarkah proses operasi.
Dan bagaimana efek nanti ke depan terkait dengan kesehatan Wiranto.
Dan setelah dioperasi apakah Wiranto sudah bisa dikatakan sudah beristirahat atau sekarang sudah dipindahkan ke ruang perawatan atau seperti apa?
Itu yang masih belum kita dapatkan ataupun kita dapatkan keterangan dari pihak Rumah Sakit Angkatan Darat Pusat Gatot Subroto di Jakarta.
Dan memang kalau kita melihat dari siang hingga sore hari tadi ketika memang Wiranto diterbangkan menggunakan helikopter dari Pandeglang menuju ke Jakarta.
Memang sudah ada beberapa pejabat negara.
Yang melihat langsung dan juga mungkin bisa dikatakan memonitor langsung bagaimana perkembangan kesehatan dari Menko Polhukam.
Di mana tadi kalau kita mencoba untuk melihat bagaimana keterangan-keterangan yang diberi kerabat dari Wiranto yang datang ke RSPAD ini.
Memang yang pertama dari Mendagri Cahyokumolo mengatakan bahwa sejak siang tadi memang oleh istri, anak dan juga kerabat dekatnya di RSPAD ini.
Dan juga tadi Jokowi juga sempat mengatakan bahwa ketika bertemu dengan Wiranto, Wiranto dalam kondisi yang sadar dan akan dioperasi.
Dan juga bahkan staf Presiden Ngabalin mengatakan bahwa Wiranto dioperasi dan rencana operasi memakan waktu 2 jam.
Namun hingga saat ini saya sekali lagi informasikan kepada Anda, Budi, dan juga pemirsa, memang belum ada keterangan resmi dari RSPAD terkait dengan hasil operasi tersebut.
Dan memang kalau kita melihat banyak sekali memang tokoh-tokoh negara ataupun pejabat negara yang datang ke sini untuk melihat langsung perkembangan dari Wiranto.
Namun kita juga terus menunggu bagaimana perkembangan.
Terkait dengan kesehatan Menko Polhukam ini, Budi.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan.
Kami akan terus memantau perkembangan terkini dari RSPAD Gatot Subroto.
Itu tadi rekan saya Ruli Kurniawan yang melaporkan langsung dari RSPAD Gatot Subroto.
Pelaku penyerangan Menko Polhukam Wiranto telah diamankan.
Dari foto yang diperoleh oleh detik.com, pria yang diduga pelaku penyerangan Wiranto dan Kapolsek tampak terduduk di sebuah ruangan dengan mata terpejam.
Tangannya terikat ke belakang sementara kakinya diborgol.
Seperti yang sebelumnya diberitakan, Wiranto diserang oleh pria itu saat keluar dari mobil di Pandeglang.
Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Polisi Dedi Prastyo menyebut Kapolsek yang mengawal Wiranto tertusuk di bagian punggung.
Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan menyatakan bahwa pelaku penusukan terhadap Menko Polhukam Wiranto.
Adalah anggota jaringan JAD Bekasi.
Budi Gunawan mengklaim bahwa.
Bin telah melakukan pemantauan terhadap pelaku.
Di mana pelaku terpantau dalam 3 bulan terakhir berpindah tempat dari Kediri ke Bogor lanjut ke Banten.
Pak Wiranto sedang menjalani tindakan ya, tindakan operasi, tapi belum sadar.
Kita doakan supaya segera cepat pulih.
Ya, ini udah pasti dari kelompok jaringan JAD, khususnya JAD Bekasi.
Kita sudah.
Pantau khusus yang pelaku ini 3 bulan yang lalu itu kan pindah dari Kediri ke Bogor.
Kemudian dari Bogor pindah ke Menes karena cerai dengan istri pertama.
Gimana nikah lagi.
Dan memang sel-sel seperti ini kan cukup banyak.
Sehingga kami mengimbau seluruh masyarakat untuk juga ikut membantu mengawasi yang sel-sel seperti ini.
Karena sistem pergerakan mereka memang seperti itu.
Dan dalam waktu bersamaan, ini Satgas gabungan dari Densus dan BIN sedang mengembangkan untuk mengambil yang lain.
Ya, Menko Polhukam Wiranto diserang seorang pria saat berkunjung ke Pandeglang, Banten.
Peristiwa ini terjadi pada Kamis siang pukul 11.50 waktu Indonesia Barat di alun-alun Menes, Pandeglang.
Dalam rangka peresmian gedung kuliah bersama Universitas Mahlatul.
Fathul Anwar. Mantan Panglima ABRI itu terluka di bagian perut.
Berikut ini momen upaya penusukan Wiranto yang dirilis oleh Polres Pandeglang.
Usai turun dari mobil, Wiranto yang mengenakan batik warna hijau bersalaman dengan Kapolsek Menes.
Tiba-tiba saja dari arah kiri Wiranto ada seorang pria berbaju hitam yang menyerang Wiranto.
Aksi pelaku langsung diadang.
Beberapa orang Menko Polhukam kemudian terluka di bagian perut.
Sementara Kapolsek Menes Kompol Daryanto terluka di bagian punggung.
Dan satu orang lain terluka di dada sebelah kiri atas.
Pelaku penyerangan dan juga istri langsung diamankan oleh pihak kepolisian.
Sementara Menko Polhukam Wiranto kemudian diterbangkan ke RSPAD Gatot Subroto Jakarta untuk mendapatkan perawatan.
Sementara itu pelaku yang menyerang Menko Polhukam Wiranto dan Kapolsek Pandeglang berjumlah dua orang.
Mereka adalah pasangan suami istri bernama Syahril Alamsyah alias Abu Roro.
Tahun, warga desa Tanjung Mulia Hilir, Kecamatan Medan Deli, Kota Medan, Sumatera Utara.
Tahun, warga desa Sitanggai, Kecamatan Keranggan, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Saat ini kedua pelaku tinggal mengontrak di sebuah rumah di Kampung Sawah.
Kabupaten Pandeglang, Banten.
Kedua tersangka diamankan di Mako Polsek Menes Polres Pandeglang.
Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo tiba di RSPAD Jakarta Pusat Kamis sore untuk mendampingi Menko Polhukam Wiranto.
Pasca diserang warga saat melakukan kunjungan di Pandeglang, Banten.
Cahyo menyerahkan kasus penyerangan tersebut kepada pihak kepolisian.
Menegaskan bahwa kasus itu bukanlah dendam pribadi.
Kami percayakan kepada kepolisian dan saya yakin akan dalam tempo sesingkatnya akan bisa mengungkap.
Tidak mungkin ini dendam orang per orang, pasti ada bagian-bagian yang harus perlu diusut.
Dan saya kira saya percaya kepada kepolisian akan mengungkap ini.
Apakah ada motif menjelang pelantikan presiden?
Kejadian-kejadian seperti
belum mengandai andai ya karena bidang polukan pasca ini yang mengkoder karena menko ya
Karena bidang Polkam selama ini yang mengkoordinir karena Pak Menko ya. Dan Pak Menko juga bagian figur yang memang orang yang bersahaja.
Tidak mau dikawal, tidak mau diperketat pengawalannya. Saya kira ya mudah-mudahan kepolisian akan bisa segera mengungkap ini. Kami cukup sedih.
Sementara itu pimpinan MPR menyatakan turut berduka atas musibah yang menimpa Menko Polhukam Wiranto.
Saat berada di Pandeglang, Banten Kamis siang, pimpinan MPR juga meminta aparat keamanan.
Untuk bekerja ekstra menjaga keselamatan para pemimpin dan pejabat negara saat bertugas.
Ya, saya kira ini kejadian yang sangat memprihatinkan, penyerangan kepada pejabat negara.
Dan saya kira ini harus menjadi perhatian yang sangat serius bagi aparat keamanan.
Untuk menjaga keselamatan bagi para pemimpin dan para pejabat negara.
Terutama dalam menjalankan tugas.
Sehingga serangan-serangan yang membabi buta seperti ini tidak mengancam keselamatan para pejabat kita.
Dan kita sangat prihatin dan berdoa mudah-mudahan Pak Wiranto bisa segera sehat kembali untuk menjalankan tugas-tugas berikutnya.
Sementara itu Ketua MPR Bambang Soesatyo mengecam penusukan kepada Menko Polhukam Wiranto.
Bambang meminta semua pihak.
Menjaga kondusivitas jelang pelantikan presiden.
Bambang Susatyo meminta aparat kepolisian mengusut tuntas motif penusukan kepada Wiranto.
Dia juga meminta agar peristiwa anarkistis penusukan tidak dikaitkan dengan pelantikan presiden 20 Oktober mendatang.
Ketua MPR mengimbau semua pejabat negara lebih berhati-hati dalam proses pengamanan.
Serta mengajak seluruh pihak menjaga situasi agar citra Indonesia tidak buruk di mata internasional jelang pelantikan presiden.
Tanpa dihimbau pun pasti pihak keamanan akan melakukan langkah-langkah representatif, langkah-langkah pencegahan dengan SOP yang mereka miliki.
Ini akan membuat citra kita buruk nggak sih, Mas, sebetulnya di mata internasional, karena kan ini penusukannya terhadap Menko Polhukam. Ya, justru
Ya, justru itu tidak boleh terjadi.
Saya ingin mengetuk hati pada seluruh rakyat Indonesia untuk menjaga situasi semuanya sampai dengan pelantikan presiden. Karena
Ini menyangkut citra bangsa kita.
Karena kalau kepercayaan internasional berkurang karena negara kita dinilai tidak kondusif, maka ujungnya adalah akan berpengaruh pada ekonomi.
Kalau ekonomi berpengaruh, maka yang akan sengsara dan susah adalah kita semua.
Setelah sempat mendapatkan ancaman pembunuhan pada 21 dan 22 Mei yang lalu.
Kali ini Menko Polhukam Wiranto betul-betul dilakukan atau mendapat ancaman nyata.
Pada hari ini kita akan membahas peristiwa ini dari sisi politik dan terorisme usai jeda, tetap di Kupas Tuntas. Serangan penusukan kepada Menko Polhukam Wiranto memunculkan kembali alarm bahaya aksi terorisme. Kita akan coba mengulas.
Ulas hal ini bersama para narasumber saya malam hari ini. Yang pertama saya akan perkenalkan ada Irjen Polisi Purnawirawan.
Wirawan Benny Mamoto, Kepala Pusat Penelitian Kepolisian dan Terorisme Universitas Indonesia. Pak Benny, terima kasih sudah datang, boleh tepuk tangan. Kemudian ada pengamat terorisme Bang Al Khaidar. Bang Al Khaidar, terima kasih sudah datang. Boleh tepuk tangan lagi, teman.
Teman ya. Kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik dan intelijen. Prof.
Hari ini Pak Benny, Bang Haidar dan juga Pak Hikam. Kita akan ke Medan dulu, Sumatera Utara. Sudah ada rekan saya Agus Supratman di sana yang siap dengan laporannya di sekitar rumah tersangka penusukan.
Apa yang terjadi pada keluarga tersangka hari ini, Agus?
Ya, Budi Adiputro, memang hari ini keluarga ramai didatangi oleh petugas kepolisian.
Kemudian datang untuk mengumpulkan informasi tentang aktivitas dan sepak terjang.
Dari Syahrial Alamsyah selama tinggal di Sumatera Utara, khususnya di Medan.
Kemudian keluarga memang mengaku terkejut karena dalam kesehariannya.
Ketika tinggal di Medan dari lahir dan kemudian hingga tahun 2006.
Besar dan beraktivitas di Medan.
Namun pada tahun 2016 memang rumahnya menjadi.
Bagian dari yang harus digeser dari proyek jalan tol Trans Sumatera.
Sehingga keluarga akhirnya kehilangan kontak dengan Syahrial Alamsyah.
Namun keluarga memang tidak menyangka karena dalam kesehariannya.
Syahrial Alamsyah adalah orang yang terkenal sangat pintar.
Sekolah SMA di SMA negeri, kemudian melanjutkan pendidikan.
Di Fakultas Hukum salah satu universitas negeri di Medan.
Lulus sebagai sarjana hukum dan keluarga kemudian terkejut.
Mendapat informasi dari media bahwa hari ini terjadi sebuah peristiwa.
Penyerangan terhadap Menko Polhukam Wiranto yang dilakukan oleh Alam yang mereka warga kenal.
Kemudian kesehariannya juga Alam terkenal memang kurang sangat bersosialisasi.
Dengan masyarakat, meskipun ketika berdialog dengan para tetangga.
Dia terkenal dengan sopan dan baik.
Bahkan gestur dan bentuk tubuh.
Tubuhnya juga tidak mengisyaratkan bahwa dia adalah orang yang sangat keras.
Dan siap berhadapan dengan orang lain yang membahayakan dirinya maupun dianggap musuh olehnya.
Sehingga kondisi inilah yang kemudian membuat keluarga tidak menyangka bahwa seorang Alam melakukan itu.
Baik, terima kasih Agus atas informasi Anda dari Medan, Sumatera Utara.
Kita akan mulai berdiskusi.
Pak, saya mau ke Pak Benny Mamoto dulu.
Apa yang Anda lihat dari peristiwa hari ini?
kan kalau kita lihat pada dua puluh satu dua puluh dua
Dalam rangkaian peristiwa politik waktu itu kan ada sempat terlontar ada ancaman pembunuhan.
Terhadap beberapa pejabat tinggi negara.
Salah satunya Pak Wiranto.
Hari ini sepertinya confirm ancaman itu.
Anda lihat ada benang merahnya nggak Pak Benny?
Ya, saya akan menyampaikan dulu tentang modus.
Karena ini juga menjadi banyak pertanyaan.
Kemudian juga diskusi.
Ada komentar sesederhana itu.
Tolong dong lihat di Eropa pun terjadi seperti itu.
Di Paris, di London.
Bahkan di Amerika.
Kemudian di China oleh Uyghur.
Baik di Beijing dan sebagainya.
Sederhana, hanya menusuk.
Tapi dampaknya serius ketika yang terkena adalah tokoh pejabat.
Itu akan viral dan mendunia.
Jadi kalau melihat dari background yang bersangkutan.
Tentunya kalkulasinya dalam memilih modus, target, kemudian lokasi.
Tentunya lebih matang dibanding mereka yang tidak berpendidikan.
Saya mau mengajak Pak Benny untuk menganalisa gambar.
Pak, sebelum kita masuk ke analisa lain.
Boleh ditampilkan nggak peristiwa apa namanya?
Mungkin Pak Benny bisa membantu kita untuk menganalisa.
Apa namanya, apa yang terjadi pada waktu itu.
Bisa ditampilkan videonya ketika Pak Wiranto.
Ini Pak Wiranto baru tiba.
Kemudian ada langsung kemudian diserang seperti itu.
Ini kan orang awam gini Pak Benny.
Ini kan Pak Wiranto Menko Polhukam pejabat penting gitu ya.
Kenapa bisa kemudian dengan sangat mudah teroris masuk di tengah tengah rombongan?
Untuk bisa melakukan aksi nekatnya gitu.
Terkait dengan apa yang terjadi gitu di Banten pada.
Saya lanjutkan penjelasan saya tadi.
Berkaitan dengan ini.
Bahwa ketika menentukan target atau sasaran.
Tadi disampaikan apa rangkaian dengan sebelumnya.
Nama Pak Wiranto sudah pernah masuk menjadi beberapa tokoh yang menjadi target.
Karena waktu itu bisa ditanggulangi oleh aparat.
Tetapi apakah buat jaringan itu kemudian selesai berhenti?
Maka pemilihan target tentunya juga bisa mengacu dari apa yang ditarget sebelumnya.
Maka salah satu pilihannya ini.
Sehingga ketika rencana kunjungan beliau ke satu daerah.
Yang diumumkan atau disebar di medsos karena itu kunjungan ke perguruan tinggi.
Dengan mudah diakses, diketahui kapan, jam berapa, di mana dan sebagainya.
Dan dengan mudah mereka akan survei, melihat karena alat yang digunakan bukan bom.
Sehingga tidak perlu persiapan khusus.
Tidak perlu survei yang seperti apa yang dilakukan oleh Dr. Azhari CS.
Ketika akan menyerang suatu target.
Satu minggu sebelumnya mereka sudah pelajari bagaimana karakteristik target dan sebagainya.
Ini tidak perlu.
Ini matang atau amatir Pak Benny kalau Anda lihat?
Kalau boleh dikatakan, apa yang terjadi di luar pun kalau dikatakan amatir juga bukan.
Karena dia punya kalkulasi.
Teror yang dibutuhkan adalah dampaknya.
Apakah itu ingin menyampaikan satu pesan? Apakah itu untuk membuat takut?
Dampak yang diinginkan, exposure membuat ketakutan.
Simple, tapi dampaknya mau dunia. Baik.
Dan tidak hanya masalah dampak di sosial politik, tetapi ekonomi juga.
Nah, inilah yang menjadi concern kita bersama tentunya untuk ke depan.
Baik, kita nanti akan bicara dampak juga Pak Benny, Bang Haidar dan juga.

Saya akan menyapa dulu.
Telah bergabung bersama kami dari luar studio.
Ada Jenderal TNI Purnawirawan Agum Gumelar, anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Selamat malam Pak Agung.
Budi Adiputro di CNN, Pak, bisa mendengar suara saya?
Selamat malam. Ya.
Pak Agung, bagaimana komentar Anda melihat peristiwa yang terjadi pada Pak Wiranto hari ini, Pak?
Ya, yang pertama tentunya saya sangat prihatin ya.
Dan menyampaikan keprihatinan saya kepada keluarga Pak Wiranto, Bugar, dan anak-anak serta cucu serta Pak Wiranto ya.
Dengan harapan tentunya Pak Wiranto harus bisa tegar ya.
Untuk bisa melalui proses penyembuhan ya.
Saya yakin Pak Wiranto akan kuat ya. Koman. Ya.
Jadi yang kedua saya rasa apa yang disampaikan tadi oleh Bapak dan lain sebagainya.
Kalau saya sih mohon kepada seluruh masyarakat ya.
Untuk sementara ini jangan menanggapi masing masing dulu.
Kita percayakan dulu deh kepada aparat kepolisian untuk bisa mengungkap ya.
Apa latar belakangnya, kemudian apakah terkait dengan jaringan teroris ya.
Dan apa motivasinya ya.
Itu biarkan polisi bergerak ya.
Dan saya sangat berharap polisi bisa tuntas. Ya.
Bisa mengetahui dengan tuntas.
Dan setelah tuntas.
Baru kita bisa mengerti siapa, ke mana arahnya, ya, ke mana arahnya.
Bahwasanya intelijen mengatakan sebelum ini bahwa ada ancaman terhadap beberapa tokoh ya.
Waktu itu sikap masyarakat mengatakan, ah itu mengada-ada.
Ini memang intelijen itu kalau tidak terjadi ya bisa dikatakan mengada-ngada.
Tapi kalau terjadi ya beginilah.
Jadi saya berharap karena teror itu berada di tempat yang gelap ya.
Dan kita berada di tempat yang terang.
Mungkin aparat intelijen lebih kerjanya harus lebih keras lagi.
Dan data intelijen diharapkan sudah bisa menjadi alat untuk bisa mencegah teror itu terjadi.
Bisa menjadi satu pedoman jangan sampai teror terjadi.
Itu namanya cegah dini.
Dan saya mohon juga kepada masyarakat.
Tidak panik berlebihan.
Percayakan semuanya kepada aparat.
Saya yakin aparat bisa menuntaskan ini semua.
Dan kepada dua terduga.
Tentunya berani berbuat ya berani bertanggung jawab.
Kita negara hukum ya.
Harus segera diproses hukum.
Jadi tidak usah ragu-ragu.
Aparat keamanan, aparat hukum ya untuk menindak tegas kepada pelaku ya.
Satu pertanyaan sebelum kita jeda dulu.
Masalah yang berkaitan dengan.
Pak Nur Sewu, satu pertanyaan sebelum kita jeda dulu.
Yang diserang itu kan Menko Polhukam.
Simbol negara, pejabat tinggi yang mengurusi bidang politik, hukum, dan keamanan gitu.
Ada variabel atau ada makna lain nggak, Pak, dari serangan ini?
Terkait dengan mungkin tadi kata Pak Benny Mamoto.
Dampak yang diinginkan atau simbol simbol yang kemudian juga.
Penting sekali untuk republik ini, Pak.
terima kasih pak
Yeah.
Yang namanya teror itu tujuannya adalah untuk bisa menciptakan kepanikan, ketakutan, perpecahan, dan lain sebagainya.
Karena yang menjadi apa?
Korban adalah seorang tokoh ya, Pak Wiranto ya.
Maka ini menjadi sesuatu yang menjadi perhatian besar dari seluruh, mungkin bukan hanya dalam negeri tapi juga luar negeri.
Jadi sekali lagi ya, ini satu pekerjaan berat buat polisi ya.
Tapi saya yakin polisi akan mampu.
Untuk bisa menangani siapa dia.
Apa kaitan dengan jaringan teroris?
Sebelum kita mendapatkan itu semua.
Kita jangan menanggapinya masing-masing.
Perbedaan-perbedaan opini di masyarakat kita ya.
Serahkan kepada polisi.
Baik, Pak Agung, kita akan break dulu.
Kita akan lanjutkan dialog kita dengan Pak Agum Gumelar dan juga tiga narasumber lain.
Tetap di Kupas Tuntas.
Mas.
Allah Akbar, naon eta?
Anda masih di Kupas Tuntas.
Saya mau kembali ke Pak Agung Gumelar.
Pak Agung, ini pertanyaan terakhir untuk Anda.
Kita kan dekat dengan peristiwa peristiwa politik, Pak.
Kemarin ada sempat panas.
Kemudian beberapa waktu lagi kita akan menghadapi pelantikan presiden.
Yang juga sangat penting.
Bagaimana kita memandang peristiwa ini dalam rangkaian peristiwa-peristiwa politik kemarin dan ke depan, Pak Agung?
Ya, bahwasanya menjelang 20 Oktober itu situasi akan tentunya memanas.
Itu sesuatu yang wajar ya.
Tapi di sini sekali lagi pengalaman dari penanganan kemarin ya.
Aparat kepolisian dan TNI saya rasa sudah cukup proporsional.
Yang saya lebih tekankan lagi waktu itu adalah masalah yang dihadapi oleh kepolisian.
Karena kan yang di depan kan polisi.
Sangat dilema mereka.
Sangat dilematis ya menghadapi kerusuhan yang terjadi waktu itu.
Dan mungkin juga besok ya.
Karena saya yakin sekali perintah dari Kapolri kepada seluruh jajarannya dalam menangani masalah ini.
hal-hal yang bisa menjurus kepada kerusuhan.
Pengarahannya pasti lebih mengedepankan persuasif.
Tapi pada kenyataan di lapangan, mereka para perusuh atau para pengunjuk rasa ini sudah melakukan tindakan yang di luar nalar ya.
Dengan tindakan-tindakan yang anarkis, yang membakar, merusak, yang menghancurkan, melempari.
Dihadapkan pada situasi seperti itu, apa boleh buat ya.
Polisi pun terpaksa melakukan tindakan yang sifatnya.
Represif dalam rangka mencegah jangan sampai berkembang jadi gangguan terhadap stabilitas nasional.
Represifnya pun sangat terbatas.
Yaitu dengan gas air mata.
Tidak dengan tembakan.
Saya rasa itu sesuatu yang harus dimengerti oleh masyarakat.
Betapa sulitnya mereka.
Dan juga hal ini juga harus dimengerti oleh unsur TNI.
Jadi artinya TNI juga harus membantu.
Harus solid TNI dan Polri ini loh.
Pak, apakah bisa diartikan serangan kepada Pak Wiranto ini?
Situasi menjelang 20 Oktober besok. Pak, apakah bisa diartikan serangan kepada Pak Wiranto?
Ini juga serangan kepada presiden? Pak Wiranto ini punya mereka.
Ya, serangan kepada seorang pejabat negara ya.
Itu tujuannya adalah tentunya.
Tadi Pak mengatakan memang tujuan tertentu.
Untuk menimbulkan ketidakpercayaan kepada aparat mungkin.
Untuk menimbulkan keresahan di masyarakat.
Ketakutan di masyarakat.
Itu tujuan teror ya seperti itu.
Nah, sekali lagi dalam menghadapi ancaman yang seperti ini.
Saya sangat berharap TNI dan Polri unsur intelijennya harus kuat.
Dan data intelijen sudah bisa dijadikan dasar untuk kita untuk mencegah teror itu terjadi.
Saya rasa di sini aparat dari TNI Polri harus.
Betul-betul bekerja keras ya.
Baik, terima kasih.
Itu.
Terima kasih Pak Agung atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Mudah-mudahan apa yang kita khawatirkan tidak terjadi.
Terima kasih sekali lagi Pak Agum Gumelar.
Boleh tepuk tangan untuk Pak Agum Gumelar, anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Kita akan kembali berdiskusi dengan Pak Benny, Bang Haidar dan juga Pak Hikam.
Tapi kita harus break dulu.
kami akan segera kembali ke usaha juta
Anda masih di Kupas Tuntas, tadi kita sudah berbincang dengan Pak Benny dan juga Pak Agum Gumelar.
Saya mau ke Bang Al Haidar.
Apakah betul ini aksi teror yang sudah direncanakan dan juga sudah termasuk dalam sebuah jaringan?
Ya, secara sekilas itu bisa kita perhatikan bahwa.
Ciri-ciri fisiknya itu adalah.
Memang pelakunya pelaku yang berasal dari.
Kelompok-kelompok tertentu, yaitu.
Yang mudah sekali kita identifikasikan adalah.
Kelompok-kelompok yang memang secara esoteris.
Itu adalah kelompok JAD.
Memang ada beberapa kelompok yang.
Bisa dicurigai dalam.
Secara esoteris, secara penampilan fisiknya ya.
Seperti misalnya kelompok JAD, JAK, JADKN.
JAK Masrib, JAK Maghrib, kemudian kelompok-kelompok yang lainnya juga bisa.
Itu mereka semua masih hidup dan juga berkembang di.
Masih sangat gembira dan hidup sekali.
Dalam pengertian ya mereka celebrating the life lah ya.
Dan beranak pinak dengan ide.
Dan beranak pinak, proliferasinya ke mana-mana.
Bukan, tadinya saya menduga bahwa hanya akan ada MIT dan MIB ya.
Mujahidin Indonesia Timur dan Mujahidin Indonesia Barat.
Tapi ternyata Mujahidin Indonesia Barat ini banyak sekali.
JAD, JADKN, JAK, JAK, macam-macam, Masrib, Maghrib dan sebagainya.
Apa ciri-ciri utama sehingga Anda punya hipotesa bahwa ini JAD gitu?
Secara publik saya tidak bisa menyampaikan.
Karena itu merupakan ciri-ciri fisik yang tidak hanya dianut dipergunakan oleh kelompok Wahabi itu saja.
Yang anti dengan tindakan tindakan teror.
Dan cenderung mendukung penguasa yang status quo.
Tapi dia punya kepercayaan millenarian dan ekspresi-ekspresi apa namanya?
Pakaian yang sama lah kira-kira begitu.
Dan itu terlihat dari aksi hari ini gitu.
Itu terlihat ya.
Oke, ini motifnya apa ideologis atau ada hal-hal yang memang lebih
Kenapa Pak Wiranto yang diincar?
Ini baru kali ini mungkin ada menteri yang mungkin kalau dulu ada Pak Matori Abdul Jalil gitu ya.
Tapi mungkin motifnya lain, aksinya juga lain.
Tapi kali ini kenapa Pak Wiranto yang menjadi?
Ya, motifnya tetap dari dulu terorisme di mana pun ya.
Tidak hanya di Indonesia, itu motifnya adalah motif teologis.
Karena yang mendorong mereka untuk berbuat tindakan yang cenderung nekat ya dalam tanda petik itu.
Itu adalah doktrin-doktrin agama.
Jadi apalagi ditambah dengan kepercayaan-kepercayaan milenarian, mesianisme yang sangat kuat.
Bahwa kalau sanggup membunuh seseorang yang dianggap dipersonifikasikan atau disimbolisasikan sebagai musuh Tuhan atau togut.
Itu punya skor tersendiri, punya nilai tersendiri.
Skor ini mungkin bahasa yang terlalu.
Terlalu simplistis ya.
Maksud saya, saya ingin menggambarkan kepada publik Indonesia yang suka main game.
Skor itu adalah nilai yang sangat real ya.
Kalau kita main game, kalau kita bisa menembak sebanyak mungkin lawan, kita akan mendapatkan skor yang banyak.
Begitu juga dengan penganut millenarian ataupun teroris ini.
Salah satu unsur terorisme yang paling terpenting itu adalah milenarianisme.
Atau keyakinan bahwa kalau bisa membunuh.
Sebanyak mungkin musuh-musuh Tuhan yang disebut dengan togut itu.
Terutama yang punya jabatan jabatan yang tinggi.
Dan Pak Wiranto masuk kategori musuh Tuhan.
Dan dia sudah masuk, sudah beberapa kali masuk sebenarnya.
Dulu ketika At-Tamimi dari Suriah juga menyatakan dan dia berafiliasi dengan ISIS.
Terorisme Islamis ya.
Islamis atau jihadis kita menyebutnya.
Itu cuma dua afiliasinya, yaitu Al Qaeda dan ISIS.
Nah, yang ISIS ini cenderung takfiri dan cenderung tekstual dan skriptural.
Dan menerjemahkan ayat-ayat Al-Quran, kitab suci dan sebagainya itu, hadis-hadis itu cenderung sangat sangat apa namanya, tekstual lah.
Bahkan mereka menganggap bumi ini datar.
Saya juga tidak bisa paham itu.
Jadi lagi-lagi karena pemahaman keagamaan yang
Yang literal, yang tekstual.
Dan ketika mereka membaca, bunuhlah mereka-mereka yang pernah ini.
Wah, langsung dilaksanakan ayat itu.
Oke, sebelum kita bicara mengenai pemahaman keagamaan, ada.
Bagaimana ini kemudian bisa beranak pinak bertahun tahun tanpa dan sulit untuk dicegah gitu ya.
Yang pertama, kenapa di Pandeglang? Apa
Bagaimana Anda menganalisa kawasan geografis ini?
Dengan jaringan itu, dan Anda juga sempat menyebut ini serangan amaliyah tebang pilih gitu Bang Haidar.
Ini apa maksudnya?
Sebenarnya tahun 2006 kalau saya tidak salah, sebelum teman saya itu Nurdin M. Top ya.
Saya harus akui dia teman saya.
Karena sebenarnya orangnya baik dia.
Tapi karena jadi teroris sedikit agak jahat.
Maksud saya, dia sudah pernah menyatakan bahwa kalau melakukan serangan dalam bentuk bom itu indiskriminan sifatnya.
Kena siapa saja.
Jadi harus dilakukan sebuah serangan yang terpilih.
Kan yang ingin ditujukan sebenarnya bukan publik.
Bukan orang Islam.
Bukan apa begitu.
Jadi jangan asal memberikan ketakutan, menyebarkan ketakutan secara indiskriminan seperti itu.
Jadi harus ada tindakan-tindakan.
Jadi teroris itu agak intelektual juga.
Kalau dalam bahasa Bruce Hoffman itu disebut sebagai violent intellectual.
Kalau dalam bahasa Antonio Gramsci itu disebut.
Sebagai apa namanya?
Jadi mereka pintar sebenarnya.
Mereview kembali apa yang sudah mereka lakukan.
Bom-bom itu misalnya itu terlalu mengena banyak orang.
Wah, ini bisa-bisa ini memberatkan kita di akhirat nanti ini kan.
Teriakan-teriakan korban ini bisa membuat mereka nggak bisa masuk surga.
Dan akhirnya tebang pilih itu.
Akhirnya mereka menyatakan tebang pilih.
Karena di dalam mereka menafsirkan ayat apa sejarah Nabi.
Bahwa Nabi sebelum melakukan Futuh Mekah.
Mereka menculik beberapa tokoh-tokoh yang dianggap elit-elit kekuasaan dari Abu Jahal.
Dan itu disebut dalam periode Sirah Nabawiyah itu disebut sebagai periode Aimatul Kufur.
Menjelang Futuh Mekah.
Jadi Futuh Mekah itu adalah periode ke-6.
Satu adalah Hilful Fudul.
Kemudian yang kedua nubuah.
Yang ketiga hijrah.
Yang keempat Madinah.
Yang kelima itu Hudaybiyah.
Ke-6 baru Futuh Mekah.
Dan yang terakhir adalah khilafah.
Nah, menjelang Futuh Mekah inilah.
Ini ada apa yang disebut dengan operasi Hilful Fudul.
Jadi mengambil orang-orang yang dianggap orang kafir.
Proses akan terjadinya Futuh Mekah itu.
Atau revolusi Islam itu.
Dan termasuk musuh-musuh Tuhan yang dianggap salah satunya pejabat-pejabat tinggi negara kita.
Nah ini sekarang.
Dianggap Wiranto ini.
Kemudian siapa lagi ya?
Pak Luhut dan sebagainya itu dianggap.
Oh, ini menjadi restriksi.
Ini harus diambil duluan.
Berarti ancamannya nyata dan sudah ada indikasi indikasi.
Nanti kita akan bicara mengenai itu ke Pak Benny juga.
Tapi saya mau bicara tentang politik.
Yang penting tadi Prof Ikam.
Kata Pak Benny, salah satu yang diinginkan.
Baik itu serangannya besar atau kecil.
Kata Pak Benny, yang penting dampaknya gitu.
Anda lihat seperti apa?
Ya, pertama-tama dalam pemahaman yang umum.
Yang universal mengenai terorisme.
Selalu ada dua komponen yang akan digunakan.
Pertama tadi sudah disinggung dampak.
Dan yang kedua adalah tujuan politik.
Tidak ada terorisme di dunia ini.
Yang tanpa.
Ada tujuan politiknya.
Nah, supaya tujuan politik itu bisa tercapai.
Maka yang dipakai oleh para teroris itu adalah dampak psikologis, sosial, ekonomi.
Semakin dia bisa menghancurkan.
Semakin dia mempunyai dampak psikologi.
Sekarang saja kalau Anda lihat atau kita lihat ya.
Ketika terjadi kasus Pak Wiranto ini.
Para pejabat negara saja sudah mulai memperingatkan macam macam.
Termasuk kita diperingatkan oleh Pak Agung Gumelar.
Jangan bicara menurut masing-masing kan.
Jadi in a way tujuan dari terorisme yang ada di Pandeglang itu.
Kalau kita lihat dampaknya.
Itu sudah masuk juga sampai di atas.
Berarti mission accomplished untuk segi dampak.
Yang segi dampak itu.
Iya, jadi nah yang tidak kurang pentingnya adalah politik.
Karena tujuan dari pelaksanaan terorisme itu adalah dalam rangka mencapai tujuan ini.
Nah, kalau sampai
Hari ini sudah disimpulkan sementara.
Bahwa pelakunya adalah JAD yang mempunyai ideologi khilafaisme radikal.
Dan kita lihat yang menghancurkan.
Seperti yang di Marawi dan lain-lain.
Jelas bahwa tujuan akhir dari kelompok ini adalah untuk menciptakan ya terorisme untuk membangun khilafah.
Nah, oleh karena itu.
Tujuan politik yang lebih rendah di sini.
Ini adalah tentu dikaitkan dengan dinamika politik yang ada sekarang.
Sekarang ini kan sedang terjadi dinamika yang sangat kencang.
Ada pergulatan antara kelompok-kelompok yang oposisi.
Yang bercampur dengan mahasiswa dan lain sebagainya.
Nah, teroris ini juga mendompleng ke situ.
Dan dia membuat kejutan seperti itu.
Oleh karena itu mereka.
Kalau kita ikuti logika pembuatan dampak yang negatif tadi itu.
Dan kemudian politiknya kita tidak hati-hati.
Maka kita sangat mudah untuk masuk ke sana.
Oleh karena itu kita mesti hati-hati.
Terutama kalau pejabat pejabat negara.
Jangan kemudian wacana publik malah dilarang.
Justru karena wacana publik dilarang.
Itu yang accomplished tadi.
Yang sukses dari sana tadi.
Yang harus dilakukan adalah.
Bagaimana mengkanalisasi wacana publik.
Karena Anda nggak bisa menghalang halangi orang bicara.
Malah sudah ada orang yang sangat nyinyir.
Di dalam Twitter itu.
Ada yang mengatakan bahwa.
Kasus yang tadi siang itu.
Hanya salah satu cara untuk.
Bagaimana mengorkestrasi sesuatu.
Ya kan, misalnya.
Ini bicara teori konspirasi gitu.
Macam-macam pengalihan isu dan macam-macam.
Ada salah satunya, Mas. Salah.
Satu yang bisa masuk adalah teori konspirasi.
Nah, pejabat pemerintah.
Masyarakat atau civil society.
Apalagi adik-adik mahasiswa.
Jangan sampai terjebak ke situ.
Nah, oleh karena itu.
Juga jangan dilarang mereka melakukan analisis.
Yang menarik bagaimana kenapa kita bicara.
Kenapa aksi ini memakai momentum saat ini?
Dan bagaimana juga kita menghilangkan.
Apa namanya, aroma aroma teori konspirasi.
Dalam analisa kita itu.
Kita akan bahas itu usai.
jadah kami akan segera kembali
Sebelum kita bicara mengenai analisa jaringan.
Ini menarik Pak Benny.
Kita bicara tadi Prof Ikam bilang ini ada momentum.
Ada teori konspirasi.
Kenapa Pak Wiranto?
Dan juga himpitan himpitan.
Peristiwa politik keamanan yang juga menaungi peristiwa ini.
Ya, sebelum saya menjelaskan itu tentunya.
Saya ingin melengkapi saja.
Bahwa soal ancaman kepada pejabat.
Pada saat itu pernah ada press conference oleh Pak SBY.
Bahwa beliau wajahnya menjadi sasaran latihan menembak para teroris.
Itu sabun Marriott ya?
Pasca eksekusi bom Bali.
Artinya sudah ada.
Siapa yang dianggap terkait dengan itu.
Belum lagi pejabat yang lain.
Tetapi tidak diekspos.
Jadi sesungguhnya hal ini sudah terjadi lama.
Tapi yang katakanlah berhasil tereksekusi ini.
Nah, dalam kaitan dengan momentum tadi.
Tadi sudah disampaikan oleh Prof Ikam.
Bahwa memang teroris pun mencari momentum.
Karena dengan kondisi sekarang ini bisa dia lakukan.
Maka hasilnya dampaknya lebih serius.
Dibanding ketika damai, tenang.
Tidak ada sesuatu.
Segala sesuatu bagus.
Suasana di masyarakat damai, tenang.
Akan beda dampaknya dengan kondisi yang sekarang.
Oleh sebab itu memang ke depan perlu kewaspadaan ekstra.
Tidak hanya aparat tapi juga masyarakat.
Kalau tadi disinggung oleh Prof Ikam soal komen orang di medsos.
Ingin kami sampaikan bahwa dunia mengakui Indonesia dianggap sukses menangani teror.
Salah satu tolok ukurnya adalah sidangnya terbuka.
Semua orang boleh dengar.
Semua orang boleh mengikuti.
Apakah ini benar atau rekayasa?
Pertanyaan saya adalah, ketika persidangan nanti membuktikan kebenaran itu, yang menulis.
Sesuatu yang tidak benar tadi harus mempertanggungjawabkan.
Karena ini dampaknya juga membentuk opini yang tidak menguntungkan.
Buat masyarakat, tapi menguntungkan buat teroris.
Jadi marilah kita ikuti proses penyidikan yang dilakukan oleh aparat.
Kami yakin dengan scientific criminal investigation yang dimiliki oleh Densus.
Sesegera mungkin ini terungkap jaringannya, diekspos.
Dan marilah kita ikuti proses sidang di pengadilan.
Itu yang kemudian membantah teori-teori konspirasi atau kalau Prof Ikam bilang nyinyir-nyinyir yang ada di media sosial tadi.
Di media tertulis besar.
Bom Bali 1 adalah mini nuklir buatan satu negara tertentu.
Besar, masyarakat sudah terpengaruh opininya.
Ketika saya sebagai penyidik memeriksa pertanyaan saya.
Apakah Anda adalah agen dari negara ini?
Ini kami sendiri yang bikin.
Ini memang kami yang berjihad.
Jadi inilah perlu kehati-hatian buat kita semua tentunya.
Percayakan ini pada aparat.
Karena aparat akan transparan melalui jalur hukum yang diuji.

Bisa mempertanyakan.
Jadi momentum memang sengaja juga dipilih oleh para aktor teroris ini untuk memanfaatkan.
Mungkin ini yang dianggap saling tunggang menunggangi dalam kaitan proses politik ini.
Tapi yang menarik Pak Benny, kalau kita lihat beberapa waktu terakhir ini kan yang selalu menjadi sasaran adalah kepolisian, kepolisian gitu kan.
Kemudian kita lihat ke Polres, Polsek segala macam. Saya jelasin. Kepolisian.
Kenapa, apa yang membedakan itu dengan saat ini?
Bahwa dengan kemampuan Densus Polri dalam hal menangani teror, kecepatan menangkap sebelum melakukan sudah ditangkap, dicegah dan sebagainya.
Setelah kejadian sesegera mungkin diungkap pelakunya, marah mereka.
Inilah yang menghalangi perjuangan kami.
Inilah yang menghalangi apa yang kami lakukan.
Sehingga ya sudah.
pasca dulu sasarannya presiden wapres dan pejabat itu

Sasarannya Presiden, Wapres dan pejabat itu.
Mulailah turun Polri.
Ketika Polri kalau mau mentarget pejabatnya mungkin sulit, mulailah Polsek, Pospol, Polantas.
Dan itu terjadi. Itu hanya simbolisasi target untuk menyampaikan pesan kepada polisi.
Pesannya itu juga ya pesannya seperti itu, ingin menciptakan teror tadi itu ya.
Jangan ganggu kami.
Bang Haidar, Anda melihat hal yang sama?
Target kepada Pak Wiranto ini tidak hanya sekedar target teologis.
Bahwa dia adalah bagian dari Aimatul Kufur tadi, blacklist orang yang Musuh Tuhan. Tuhan, ya?
Sudah dalam daftar musuh gitu.
Tapi juga dia adalah.
Menteri yang mengurusi bidang keamanan.
Jadi itu tertantang bagi mereka.
Kita harus ingat bahwa kenapa Osama Bin Laden dulu tahun 2001 itu menyerang Amerika.
Karena pernyataan dari Bush pada waktu itu bahwa.
Yang terjemahannya dalam bahasa Aceh kira-kira.
Bahwa tidak akan sampai ke Amerika gitu.
Waduh, tunggu aja.
Jadi semacam ditantang gitu.
Semacam ditantang, teroris itu pantang sekali ditantang.
Dia akan mencoba untuk mewujudkan tantangan itu.
Dan itu ternyata berhasil kan.
Kemudian dia menyerang gedung kembar WTC itu.
Nah, ini yang apa saya lihat bahwa apa yang secara esoteris juga.
Wiranto tampil di TV ya.
Bahkan juga dulu waktu 98 dia juga yang cukup sering kan muncul di TV.
Entah kenapa dia terus menerus yang muncul di TV.
Saya juga tidak tahu.
Tapi kemudian itu yang membuat dia itu diingat.
Jadi apa namanya, alat pengingat sejarah.
Itu yang terekam oleh dia.
Berarti ini mewakili struktur ataupun pejabat negara ini.
Negara ini adalah negara sekuler, negara Pancasila.
Negara yang tidak mau mengakui Piagam Jakarta.
Dan tidak mau melaksanakan hukum-hukum syariat Islam.
Berarti ini adalah negara kafir.
Ini kita akan serang dan ini sudah kelihatan pejabatnya.
Dan itu kalau dulu misalnya ya.
Bagaimana Nurdin M. Top itu melatih orang untuk supaya serangan kepada Matori Abdul Jalil.
Oh, itu juga serangan teror kepada Pak Matori?
Ya, itu serangan teror juga.
Itu dilatih lama oleh Nurdin M. Top supaya orang itu.
Supaya ingat bahwa ini menterinya yang.
Menteri Pertahanan waktu itu.
Karena dia juga menantang beberapa kali dalam bahasa-bahasa dia yang cenderung lebih apa.
Memperlihatkan bahwa Machtstaat Indonesia ini adalah negara kekuasaan.
Jadi bukan Rechtsstaat, bukan negara hukum.
Jadi lambang kekuasaan itu adalah dia.
Dan itu yang kemudian cukup lama dipersiapkan dan diingat oleh.
Dan Pak Wiranto simbol itu ya Bang Haidar ya?
Dan Pak Wiranto sudah menjadi itu.
Simbol aimatul kufur, orang yang dianggap.
Saya mau tanya ke Prof Ikam.
Selama ini kalau Anda lihat, kalau dianggap Pak Wiranto menjadi simbol musuh Tuhan itu dalam beberapa tahun terakhir.
Anda lihat juga memang rekam jejak Pak Wiranto dengan keputusan public speakingnya mungkin.
Itu memang sangat bertentangan dan bertolak belakang dengan apa yang kemudian mereka cita citakan.
Terlihat jelas nggak, Prof Ikam?
Saya tidak melihat bahwa serangan itu kepada Pak Wiranto karena khusus kepada Pak Wiranto.
Tapi lebih kepada image yang ditimbulkan.
Dan dampak yang akan dicapai dengan serangan terhadap Menko Polhukam.
Bahwa ada keputusan atau sikap dari Pak Wiranto itu mungkin juga ada.
Misalnya saja beliau dianggap sebagai salah satu yang paling di depan di dalam pembubaran HTI misalnya saja.
Tetapi kan orang juga ingat bahwa Pak Wiranto itu orang yang pandai berdialog dengan kelompok kelompok Islamis.
Juga. Jadi ini tidak bisa hanya diterangkan hanya soal apa yang pernah dilakukan.
Tetapi saya lebih cenderung melihat secara politik ya, secara hermeneutik, secara target simbol yang ingin dicapai dari segi politik.
Adalah bahwa lembaga yang diwakili oleh Pak Wiranto, Menko Polhukam.
Dan sosok seorang mantan jenderal, mantan apa namanya menteri yang berkali-kali.
Sejak lama begitu kan.
Itu dampaknya kepada masyarakat Indonesia akan sangat sangat cepat.
Nama Pak Wiranto itu adalah household name.
Nama setiap keluarga karena beliau juga pernah jadi ketua umum partai, calon presiden, calon wapres, dan lain-lain.
Sehingga kalau kelompok teroris itu bisa meng-attack.
Nah, itu maka dampaknya akan beda kalau menyerang Didit.
Walaupun Didi juga household name. Karena.
Atau AS Hikam gitu misalnya.
Kalau itu kurang terlalu household.
Nah, kemudian juga saya lihat dari dampak politiknya itu semakin meyakinkan bahwa ancaman terorisme dan radikalisme itu apa yang sering saya sebut sebagai the real and present danger.
Yaitu ancaman yang nyata dan hadir betul.
Dan orang tidak bisa meremehkan kemampuan bahkan intelijen mereka.
Bayangin kalau kita lihat gambar yang disampaikan tadi.
Masuk akal nggak kalau kemudian apa namanya mereka bisa begitu dekat?
Tentu mereka melakukan studi yang sangat canggih juga.
Meskipun beda seperti kata Bang Haidar tadi dengan Nurdin Omtop atau Azari misalnya yang studinya berminggu-minggu misalnya.
Tapi mereka kan punya jejaring.
Yang dikirim ke situ-situ itu juga.
Yang juga kenal dengan wilayah itu.
Jadi saya tidak terlalu setuju dengan orang yang gampang-gampang menyatakan intelijen kecolongan dan lain sebagainya.
Saya yakin mereka juga melakukan hal yang.
Tapi di dalam konteks ini ketika diterjemahkan di lapangan.
Ternyata terjadi persoalan persoalan teknikal.
Sehingga kemudian ada kemampuan dari kelompok teroris ini untuk bisa menerobos.
Nanti kita tunggulah hasil mereka itu.
Setelah ini kita akan bahas apa yang membuat kita bagi orang awam ini terlihat sangat tidak berakal sehat dan tidak berperi kemanusiaan.
Tapi tetap berkembang dan tadi kata Bang Haidar beranak pinak secara ideologis dan juga secara kuantitas.
Apa yang menyebabkan itu tidak bisa di stop bahkan oleh negara, bahkan oleh masyarakat sipil, bahkan oleh alam demokrasi?
Kita akan bicara itu usai jeda.
Sebelum kita bicara kenapa ide yang sangat tidak masuk logika akal sehat kita ini dan berkeprimanusiaan seperti ini bisa beranak pinak dengan konsisten bertahun-tahun tanpa bisa dicegah bahkan oleh seorang demokrat seperti Profesor Ayasika misalnya.
Tapi sebelum kita bicara mengenai itu, ada teman teman dari UI yang mau bertanya, silakan.
Bagaimana?
Baik, selamat malam Prof semuanya.
Nama saya Erik, saya dari FIB UI.
Saya ingin bertanya berhubung dengan pembahasan kita yang di segmen sebelumnya tentang simbol yang dibawa oleh Bapak Wiranto.
Jadi kan seperti yang kita tahu, Bapak Wiranto merupakan Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Indonesia.
Saya di sini melihatnya jika kalau aksi yang dilakukan oleh
Aksi yang tadi pagi dilaksanakan itu.
Mengindikasikan ada sebuah pesan yang ingin.
Keamanan, politik, dan hukum.
Indonesia, yang itu adalah Pak Wiranto.
Itu berhasil kami serang.
Menandakan bahwa akan ada serangan-serangan.
Berikutnya atau itu memberikan.
Pesan kepada seluruh Indonesia bahwa.
Kami siap melakukan penyerangan.
Terhadap keadaan politik, hukum.
Dan keamanan di Indonesia, Prof.
Oke, tepuk tangan untuk teman kita.
Prof Ikam dijawab dulu sebelum nanti dijawab dengan yang lain.
Ini simbol untuk menyerang lagi.
Dan juga simbol kredibilitas.
Politik dan keamanan kita gitu, Prof.
Ya, saya kira kita berhak.
Untuk menafsirkan bahwa.
Memang pesannya di situ.
Bahwa hampir semua.
Sudah dilakukan. Nah, sekarang.
Ada kemajuan dalam.
Tanda petik yang mengerikan yaitu mereka.
Satu elit pemerintahan.
Yang justru bertugas pada.
Posisi yang paling strategis yaitu.
Politik, keamanan, dan.
Hukum. Nah, pesan yang berikutnya.
Adalah sama dengan.
Mengatakan kalau ini saja kita.
Sudah bisa. Ya, kemungkinan.
Akan terjadi lagi. Tapi.
Tidak berarti kemudian masyarakat.
Atau pejabat negara kemudian harus.
Khawatir justru dengan adanya.
Kemungkinan kemungkinan baru itu.
Maka harus diperkuat.
Kita jangan sampai kalah.
Terhadap gertakan atau.
Ancaman dari kelompok-kelompok.
Teroris itu. Nah, oleh karena itu.
Seruan Pak Jokowi presiden bahwa.
Itu harus bersiap.
Ancaman ancaman itu sangat betul.
Dalam bentuk agar supaya.
Kita semua termasuk mahasiswa itu.
Masuk di dalam apa yang selalu saya sebut.
Gerakan Deradikalisasi Nasional.
Kita selalu siap.
Bukan kemudian kita mau.
Melempar batu setiap orang yang kita curigai.
Bukan. Tetapi kita.
Menghadapi pengaruh pengaruh ideologi.
Dan kemungkinan-kemungkinan yang
Sampai yang paling ekstrim seperti itu.
Kita siap semua. Jadi kita.
Dukung itu apa yang dikatakan presiden.
Baik, tepuk tangan untuk Prof Ikam. Kita.
Bicara mengenai upaya menarik tadi.
Kita bicara deradikalisasi, apa yang
Saya mau tanya, apa yang membuat ide
Dan praktek seperti ini tuh.
Bisa berkembang dan beranak pinak.
Secara ideologi dan secara kuantitas.
Tanpa bisa dihentikan oleh.
Polisi yang semakin jago kalau kata.
Pak Benny, alam demokrasi yang semakin.
Terbuka dan pemahaman moderat yang.
Juga tidak kalah lebih banyak.
Gitu misalnya, Bang Haidar.
Iya, sebenarnya we are living in
Di dalam iya dunia yang.
Bumi ini juga bulat. Itu.
Menunjukkan bahwa tidak ada yang bisa.
Pergerakan dan dinamika.
Orang yang hidup.
Di dalam bumi itu.
Dan itu memperlihatkan bahwa sebenarnya.
Teoretik itu orangnya yang.
Mengeluarkan ide boleh saja mati.
Tapi idenya itu akan terus.
Terutama reproduksi kultural.
Dan secara antropologis memang.
Dia adalah simbol dari kepala ya.
Dari sebuah konsep.
Dan ketika dia bergulir.
Dia untuk menyebar.
Dan kita tahu bahwa ide.
Tentang negara Islam.
Ide tentang khilafah, ide.
Kekuasaan sistem hukum tersendiri.
Itu adalah ide yang cukup lama.
Dan di Indonesia itu adalah.
Yang boleh dikatakan apa.
Profesor Salim Said dulu pernah menyatakan.
Bahwa proses integrasi.
Di Indonesia yang belum selesai itu adalah.
Dan kaum Islam ini, terutama dalam.
Masalah Piagam Jakarta itu.
Jadi ini problem ideologis lama dong bang ya?
Ini problem ideologis yang
Ya, akarnya ke sana lagi memang.
Kalau itu nggak selesai.
Kalau mau diselesaikan sih.
Gampang kalau mau pragmatik ya.
Misalnya Pak Jokowi.
Memberlakukan sebuah apa namanya dekret.
Ingin menyatakan bahwa kita.
Dan segala macam.
Amandemen amandemen yang dibuat oleh Pak Amin Rais itu.
Kita ganti dengan.
AUD yang pernah dibuat oleh Kartosuwiryo.
Tahun 49 yang disebut dengan.
Undang-Undang Dasar, Kanun Azazi ya.
Itu kita berlakukan itu.
Otomatis nggak ada lagi terorisme.
Semudah itu ya.
Mudah itu memang. Tapi.
Tidak mungkin kan untuk melakukan itu.
Bukan tidak mungkin ya, sulit lah ya.
Sulit dan mungkin Prof Ikam dan kita semua juga nggak mau akan sampai ke taraf itu gitu kan.
Pak Benny, Anda melihat bagaimana ini bisa beranak pinak lebih banyak dan.
Saya komentari dulu, itu hal yang nggak mungkin.
Yang
Sendiri sering tanya.
Kalau Anda menang, siapa yang mimpin?
Anda berantem kan antar kelompok.
Jadi siapa yang mimpin?
Akhirnya konflik juga kan. Mereka.
di antara mereka pak benny
di antara mereka pak benny
Ketawa juga mereka.
Saya ingin menyampaikan begini.
Di era disruptif sekarang,
Di mana medsos dengan mudah menyebarkan berita.
Entah hoax, entah itu dalam konteks rekrutmen.
Ini jauh berbeda dengan era-era tahun 2000 awal atau 1990-an ya.
Zaman old lah kalau bahasa Prof.
Ya, zaman old lah.
Dan itu untuk merekrut satu orang bisa 2 tahun.
Sampai dengan siap.
Sampai dengan bai'ah, sampai dengan siap dikirim ke medan jihad dan sebagainya.
Seorang TKW di Hong Kong.
Pulang udah mau nyerang istana.
Pak Benny.
Dan kami temukan juga kalangan milenial.
Makanya sampai muncul istilah jihadis milenial.
Ini milenial semua.
Mereka ada yang tertangkap.
Kemudian akhirnya kami dekati oleh teman-teman dari peneliti ini untuk mendekati mereka.
Mereka bercerita bagaimana masifnya rekrutmen.
Karena akses situs-situs radikal begitu mudah.
Kemudian untuk video-video yang memprovokasi.
Video-video yang memotivasi mereka.
Khususnya dari ISIS begitu gencar.
Nah, ini memudahkan untuk rekrutmen.
Jadi kalau kita mau stop medsos pun nggak mungkin.
Kita mau kontrol pun sudah semakin tidak terkendali lagi.
Jadi juga kalau dulu misalnya ada anggapan bahwa ini daerah-daerah yang merah.
Dianggap merah berbahaya misalnya Banten atau mungkin banyak daerah lain.
Sekarang udah nggak berlaku ya dengan era disruptif dan borderless ini, Pak Benny?
Tidak berlaku karena justru mereka berpikir lebih baik saya tinggal di daerah yang jalur petanya hijau.
Daripada di tempat merah yang diawasi aparat.
Buktinya Sibolga, penangkapan teroris di Papua.
Kalau Pandeglang ini, Anda anggap?
Masih ya, rawan-rawan merah. Oke, mungkin oke. Oke, Pak Benny.
Tepuk tangan untuk Pak Benny. Kita akan bicara mengenai bagaimana menangkal. Prof Ikam, ada yang mau ditambahkan?
Begini Mas ya, jadi yang kalau kita berpikir utopis bahwa ada satu kemampuan untuk membasmi semua kejahatan ini.
Tetapi ada contoh-contoh bagaimana apa namanya kekerasan, violence, extreme violence, terorisme di satu tempat itu lebih kecil daripada di tempat lain.
Walaupun tidak imun. Contohnya Jepang, kan pernah ada kasus teroris dari kelompok.
Agama tertentu itu yang.
Ya, yang sangat mengerikan. Tapi habis itu nyaris tidak.
Tapi di Amerika Serikat itu mungkin namanya baru sekarang ada muncul yang disebut dengan domestic terrorism.
Tapi sebetulnya itu terjadi bolak balik dan jumlahnya ribuan kali di dalam setahun itu.
Nah, oleh karena itu menurut saya yang harus dilakukan oleh Indonesia dan masyarakat Indonesia.
Bukan berpretensi bisa untuk mengenolkan itu. Bolehlah itu jadi tujuan ideal.
Tapi kita harus membantu agar supaya dari jumlah yang misalnya puluhan menjadi tinggal ini atau semakin lama semakin kecil.
Resep obatnya apa dan bagaimana kita memberi takaran yang pas untuk penyakit ini. Kita akan bahas itu saja.
Tetap bersama kami.
Kita masih punya 10 menit tersisa, ada teman UI yang masih mau ingin bertanya, silakan.
Nama dari mana?
Ya, selamat malam Pak. Saya Diela dari FIB UI.
Jadi pertanyaan saya sebenarnya saya masih agak bingung parameter apa yang.
suatu kondisi yang menurut saya lebih baik
Kan suatu kejadian itu termasuk dalam aksi terorisme.
Karena dan apakah kejadian ini merupakan memenuhi parameter tersebut.
Karena saya khawatir takutnya karena dari awal dinyatakan bahwa ini aksi terorisme dan ternyata itu hanya sebatas klaim.
Jadi muncul klaim-klaim lainnya. Iya.
Oke. Seperti itu. Terima kasih.
Terima kasih, beri tepuk tangan.
Saya tambahkan pertanyaan brilian ini dengan.
Kalau tadi kan bilang misalnya kita sepakat bahwa radikalisme itu jalan pertama, jalan awal menuju aksi terorisme gitu kan.
Bagaimana sih kita melihat atau menyadari bahwa ini tuh aksi radikal yang mungkin kalau kita biarkan atau kita ikuti atau kita nikmati.
Itu akan menuju aksi yang seperti kita lihat pada hari ini.
Ya, ini pertanyaan menarik ini.
Anak UI memang sering suka dengan indikator ya.
Oke. Bisa dapat makan gratis dari Pak Benny nanti ya. Hari Senin.
Iya, Pak Benny.
Tapi memang benar bahwa indikator yang paling kuat yang menentukan bahwa sebuah peristiwa ataupun sebuah tindakan itu disebut terorisme itu adalah ada unsur-unsur teror yang terpenuhi di situ.
Kemudian bisa terlihat secara esoteris, secara kasat mata dari penampilan-penampilan fisiknya.
Dia cenderung memiliki penampilan yang agak distingtif, yang berbeda dengan kita-kita yang biasa.
Karena yang seperti ini penampilan yang agak bid'ah ini namanya ya.
Boleh dikatakan.
Berbeda dalam era zaman now itu seperti apa, Bang Haidar?
Jangan pakai bahasa bersayap dong.
Bahkan ukuran-ukurannya juga agak sedikit tinggi ya.
Saya ini.
prof ikam sekali itu ya
Seperti Prof Ikam ini.
Ini memenuhi. Bisa disorot.
Ini baru indikator pertama.
Nah, indikator kedua kemudian apa berusaha menutupi yang apa berlebih-lebihan lah di dalam masalah aurat dan sebagainya.
Kemudian ada tampilan tampilan fisik lainnya yang menunjukkan bahwa dia sering melakukan ritual ritual tertentu yang dianggap sangat apa namanya sangat agamis gitu.
Kemudian sebenarnya dalam peta.
Jaringan orang-orang seperti ini sebenarnya sudah terpetakan.
Apalagi dalam dunia penelitian, semua orang-orang yang ada di dalam pergerakan ini, apa saja dan sebagainya itu sudah ada nama-namanya, sudah ada nama-nama kelompoknya, pemimpinnya, sudah ada foto-fotonya, bahkan sudah ada beberapa.
Kemudian apalagi dibantu dengan teknik nanografi sekarang ini, itu kita bisa melepas crawler.
Namanya di internet, di web.
Banyaklah di internet itu mesin crawler itu mencari.
Mencari siapa-siapa yang bisa disebut teroris, radikal dan fundamentalis dan intoleran dan sebagainya, itu ada kategorinya.
Dan itu bisa kita gabungkan di situ dan itu masuk dalam itu.
Dan ketika ada sebuah peristiwa terjadi dengan bantuan teknologi seperti itu.
Itu bisa mempercepat pencariannya.
Sebelum ke Prof Ikam, saya mau ke Bang Haidar. Pastikan gini loh, apa namanya, ini banyak memprotes juga.
Kalau saya mau beragama dengan lebih baik, dengan lebih sesuai dengan apa yang saya pahami, kan bukan berarti saya radikal atau menuju ke arah yang teroris gitu dong.
Seperti tadi indikasi indikasi indikator yang Anda katakan.
Gimana cara bedainnya, gimana cara kita lurus tapi tidak belok-belok, gimana ya Bang?
Ya, ada kepercayaan-kepercayaan tertentu itu.
Apa namanya, overlap dengan keyakinan keyakinan politik.
Misalnya begini ya, bahwa hukum-hukum Islam yang ingin kita jalankan itu tidak mungkin bisa kita jalankan secara kafah seluruhan tanpa ada kekuasaan.
Nah, kalau nggak ada kekuasaan berarti kita harus mencari kekuasaan dulu.
Apa namanya, agregat kekuasaan itu kan mengagregasinya itu dengan cara bagaimana?
Partai politik, oh mereka nggak setuju. Karena itu dianggap cara demokrasi, cara setan, cara.
Dan di situ kemudian masuk aksi-aksi teror untuk menuju ke kekuasaan itu ya.
Ya, kekerasan, masuk kekerasan di situ.
Prof Ikam sebelum ditutup oleh Pak Benny.
Saya mau menjawab sedikit aja, nanti mungkin Pak siapa namanya Pak Benny yang lebih pakar dalam soal ini.
Kalau soal kriteria ada banyak cara, tapi sebagai mahasiswa.
Saya kira mungkin yang scientific aja yang dipakai.
Nah, yang scientific ini antara lain adalah kriteria yang disebutkan di dalam undang-undang mengenai terorisme.
Ya Pak ya, di pasal 1 atau pasal 2 itu jelas ada daftar yang di dalam definisi apakah aksi terorisme itu.
Nah, di situ ada kriteria-kriteria, ya kan, mulai dari niat dan perbuatan dan tujuan.
Nah, kalau Anda mau mengetes itu, misalnya kasus penusukan Pak Wiranto itu terorisme atau tidak.
Anda tinggal melihat aja dari segi itu.
Tentu saja Anda juga diwajibkan lebih mendalam melihat masalah ini.
Misalnya saja bukti bukti bahwa ini dilakukan oleh anggota JAD.
JAD itu sudah dikenal sebagai teroris group ISIS di Indonesia.
Jadi dari situ saja sudah ketahuan.
Kemudian kriteria tadi itu ingin mempunyai tujuan politik itu sudah jelas.
Kemudian targetnya adalah menciptakan kekacauan psikologis dan lain sebagainya.
Itu sudah masuk dalam kategori.
Nah, apakah kemudian secara legal formal bisa dibuktikan?
Nah, itu proses yang lain lagi.
Tetapi secara saintifik di dalam pengertian definisi terorisme sudah memenuhi.
Nah, kalau menjawab Mas Budi tadi, Mas Didit ini.
Ya, kita harus mendefinisikan dulu secara pas apa yang kita sebut dengan radikalisme.
Sebab kalau kita tidak mempunyai definisi kerja yang pas, nanti orang berpikir juga dilarang.
Karena seluruh proses berpikir itu pasti ada elemen radikal.
Kalau enggak bukan berpikir, ngerasani aja gitu.
Nah, tetapi kemudian radikalisme yang kita maksud.
Kemudian kita anti itu adalah karena ada intention untuk menghancurkan tatanan yang berlawanan dengan Pancasila, dengan Undang Undang Dasar 45.
Dan mengganti secara total.
Nah, itulah yang disebut radikalisme dalam konteks yang kita bicarakan malam ini.
Bukan dalam soal berpikir yang sangat mendalam.
Dan sekedar berbusana misalnya.
Berbusana kayak saya.
Saya justru memakai ini supaya orang itu jangan melihat.
Buku dari covernya aja.
Jadi saya memang harus pakai pakaian ini.
Penampilan memang bisa jadi salah satu ukuran profilnya.
Tetapi jangan sampai terjebak di situ.
Intention dan action itu lebih penting dari situ.
Tepuk tangan untuk Prof Ikam.
Itu yang menjadi penting dan menjadi indikator orang baik atau jahatnya bukan dari penampilan tapi aksinya.
Pak Benny terakhir untuk menutup dialog kita.
Menjawab pertanyaan dari teman-teman mahasiswa tadi.
Bahwa sampai saat ini tidak ada definisi tentang terorisme yang bisa diterima semua pihak.
Indonesia bikin sendiri.
Malaysia bikin sendiri dan sebagainya.
Akhirnya Indonesia merumuskan sendiri.
Apa perbuatan yang masuk kategori terorisme?
Tindakan teroris ya.
Itu dirumuskan secara rigid di pasal-pasal yang sudah diatur.
Jadi baca saja undang-undang terorisme.
Sehingga ketika memenuhi unsur unsur yang disebutkan.
Maka dia bisa dikenakan pasal-pasal tindak pidana terorisme.
Dan ini nanti akan diuji di pengadilan.
Jadi memang sulit.
Kalau kita tanya negara lain, mereka jawab, oh definisi kami seperti ini.
Tidak terlepas dari masalah politik.
Jadi kalau kami bekerja sama dengan negara lain.
Bicara tentang narkoba.
Karena itu musuh bersama.
Tapi ketika urusan satu itu nanti dulu.
Singkat saja Pak Benny.
Dikatakan bahwa di satu sisi seseorang dibilang dia teroris.
Di sisi lain dia bisa dibilang pahlawan.
Ini terjadi.
Jadi pertanyaan tadi arahnya ke sana, Prof.
Yang paling penting kalau tadi kata Prof Ikam.
Intention dan action itu yang kemudian nanti kita nilai.
Apakah orang ini baik atau jahat?
Apakah freedom kebebasan dalam demokrasi?
Atau memang dia itu teroris.
terima kasih untuk pak bd
terima kasih untuk bang haida
terima kasih pak prinsjola
Terima kasih untuk teman-teman Universitas Indonesia.
Wujud teror yang membayangi sendi kehidupan bernegara.
Adalah sinyal betapa pentingnya peran lembaga intelijen radikalisme.
yang kerap mengacam kehidupan bernegara

Juga punya pertautan kepentingannya kompleks.
Yang dimungkinkan berkaitan dengan politik.
Seberat apa pun dugaannya, tindak terorisme adalah ancaman nyata Indonesia.
Dan itu jahat.
Lebih jahat dari Rangga kata Cinta.
Kita semua menyadari potensi potensi perpecahan di tanah air.
Demi menciptakan optimalisasi komunitas intelijen.
Yang selalu berupaya menciptakan keamanan nasional.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.